Saya nggak tahu lagi, Kang.
Dede cantik ada di mana.
Dede cantik yang selalu telepon saya.
Setelah saya telepon, HP-nya dimatiin.
Saya nggak bisa hubungin dia, Kang.
Kisah cinta kalian berdua teh memang penuh lika-liku.
Saya mah berdoa, sob.
Mudah-mudahan akhirnya teh kalian berdua bahagia.
Saya udah gak mikirin kebahagiaan, Kang.
Gak jadi berantemnya.
Mendingan kamu ngaku deh.
Kamu kan yang ngumpetin Dede.
Karena dia kan dulu pernah naksir sama Dede.
Eh, Dadang Pancong.
Saya juga masih punya etika.
Saya teh gak pernah ngerebut pacar temen.
Eh, kamu kenapa ngelirik saya kayak begitu?
Kamu aja yang sensitif.
Temen hampir mau menikah sama pacarnya aja direbut.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar nih.
Kalian ini bagaimana sih?
Tragedi masa lalu masih dibawa-bawa.
Kalian siapa, Kum?
Kalian atau mereka, Kum?
Dadang sama Aceng. Oh.
Si Aceng tidak mungkin ngumpetin si Dede.
Aceng itu nyari istri yang bisa dikirim ke Arab.
Nah itu dia, Kum.
Nggak dapat yang dikirim ke Arab.
Terpaksa deh siapa aja yang didapat sama dia.
Nggak ada rotan, akar pun jadi.
Saya punya rotan, Kang Dadang.
Buat nyabetin dia nih.
Biar sadar, Doi.
Saya juga gak enakan.
Saya jadi merasa kejebak.
Saya benar-benar gak tahu awalnya.
Saya gak enak sama semua orang.
Saya jadi merasa kayak ngambil keuntungan dari Maeros.
Saya jadi merasa penyebab semua keributan ini.
Saya teh malu sama Bos Brai.
Bos Brai teh baik pisan sama cuy.
Kamu teh mau ke mana?
Gak tahu, Kang.
Saya mau cari angin aja di luar.
Ih, ari si Ucunya ke mana?
Pergi, Neng, katanya mau cari angin segar.
Si Akang, kenapa disuruh pergi?
Kan tadi Neng udah bilang suruh tunggu sebentar.
Mana sholatnya udah buru-buru tadi teh.
Jadi sholatnya teh diburu-buru gara-gara mau dengerin curhatnya si Ucuy.
Ya tuh sholat mah jangan diburu-buru, Neng. Ih.
Ya kan penasaran pengen denger ceritanya si Ucuy.
Assalamualaikum.

Kang.
aduh masih gak akal semua
Persoalan sepertinya nggak pernah pergi jauh dari saya, Kang.
Persoalan mah gak bakal pergi jauh dari siapa pun.
Udah benar-benar diturunin.
Bukannya dibuang, dipasang lagi, dipasang lagi.
Ini mah orang jadi serem datang ke sini.
Keris-keris buat apaan? Coba didatangin jauh-jauh.
Nggak guna sekali ah.
Nggak berguna tuh barang-barang gini mah ah.
Kayaknya harus ganti nama.
Mbah bernuansa mistis, magis, eyang lebih teduh.
Ini teh bisnis sugesti. Nggak boleh yang serem-serem.
Harus lebih bernuansa aromaterapi.
Ke mana lagi nih orang?
Cuman beli obat anti bau ketek aja lama bener.
Nanti juga ada.
Pulang, Ros. Kita berdoa aja.
Kalian kan tahu, si Kemen itu tersiksa melihat saya bahagia.
Makanya saya tinggal di Cidahu, menghindari Kemet.
Tapi dia suruh Sobri ngejar ngejar Dede.
Dia sengaja memisahkan saya sama Dede supaya saya misah sama cucu.

tapi dia juga ngejar ngejar dede
Kalian pikir hidup saya enak di Cidahu?
Saya tersiksa, saya nggak punya teman.
Saya merasa sepi.
Tapi saya jalani supaya nggak diganggu sama Kemet.
tapi saya merasa sepi
Yo, saya ini seperti anak ayam di dalam sangkar burung elang.

Dede cantik yang selalu telepon saya.
Selesai telepon, HP-nya dimatiin.
Kisah cinta kalian berdua teh memang penuh lika-liku.
Saya mah berdoa, sob.
Mudah-mudahan akhirnya teh kalian berdua bahagia.
Saya udah gak mikirin kebahagiaan, Kang.
Saya ingin ada kedamaian.
Itu teh namanya kebahagiaan, sob.
Saya udah nggak tahu lagi, Kang, mesti gimana.
Apa saya terusin?
Apa saya udahin aja?
Semakin lama bukannya semakin mudah.
Atau semakin baik.
Seperti keluar dari lubang yang satu ke lubang berikutnya.
Lubang yang lebih dalam, Kang.
Dari awal hubungan kalian berdua teh jalannya memang banyak.
Tapi kalian berdua bisa ngejalaninnya.
Dan bertahan sampai titik yang sekarang.
Ya mungkin kamu teh merasa terperosok masuk ke dalam lubang yang lebih dalam.
Tapi tanpa kamu sadari.
Kamu teh semakin melangkah maju.

Yang kita bisa hanyalah membuat diri kita bahagia.
Kamu bisa aja ninggalin si Dede, sob.
Tapi kalau itu yang kamu lakuin.
Kita nggak tahu si Dede sekarang di mana.
Apa yang dia rencanain.
Tapi satu yang pasti.
Dia mengharapkan kamu.
Yang ada di benaknya cuma kamu, Sob.
Terus kamu mau ninggalin si Dede?
Kalau saya jadi kamu.
Kebahagiaan siapa yang bakal kamu pikirin?
Kebahagiaan Pak Ustadz.
Atau kebahagiaan Maeros?
Kamu bayangin sob, si Dedeh teh kayak gimana sekarang.
Dia teh cuma mengharapin kamu ada di deketnya.
Yang di benaknya cuma kamu, Sob.
Kita teh gak mungkin ninggalin perempuan yang kita cintai.
Sampai jumpa lagi.